Tanah longsor terjadi di kawasan Sadu Soreang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Longsor terjadi menyusul hujan dengan intensitas tinggi.
Yang terus mengguyur wilayah Bandung Selatan sejak Selasa siang.
Longsoran tanah dan pohon bambu menutup jalur utama penghubungan.
Antara Bandung dan kawasan wisata Ciwidey.
Satlantas Polres Bandung kemudian menutup sementara akses jalan provinsi ini.
Sementara petugas BPBD, Dinas Pemadam Kebakaran, Satpol PP, dan relawan
Serta warga setempat membersihkan material longsoran.
yang menutupi badan jalan sepanjang hampir 50 meter.
Dari intensitas curah hujan yang cukup tinggi.
Sehingga ada genangan yang di atas tidak meresap ke dalam tanah yang ada di sampingnya ini.
Jadi menimbulkan longsoran. Tapi.
Kemacetan tak terhindarkan selama proses pembersihan material longsor.
Petugas gabungan menurunkan alat berat untuk mempercepat proses pembersihan.
Jalur sudah kembali dapat dilalui oleh kendaraan meski pengendara harus tetap berhati-hati.
Karena masih banyaknya lumpur.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.